Ya, umat Islam di seluruh dunia merayakan Idul Fitri, akan tetapi ada yang berbeda dengan Idul Fitri tahun ini.
Penyebaran virus corona yang belum bisa dihentikan membawa masyarakat kepada keterbatasan.
Baik dalam beraktivitas maupun beribadah.
Perubahan ini setidaknya memicu kecemasan, antara lain juga kepanikan serta mungkin ketakutan bagi sebagian orang.
Namun dari setiap bencana yang melanda tentu ada hikmah di dalamnya.
Nah, apa saja kira-kira hikmah dari wabah virus corona yang kita rasakan saat ini?
Insight akan membahasnya kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Wabah virus corona yang menyebar hampir di seluruh dunia, selain menimbulkan korban jiwa, juga membatasi kegiatan manusia.
Termasuk kegiatan keagamaan yang biasa dilakukan di tempat ibadah.
Kini dilaksanakan di dalam rumah.
Pembatasan kegiatan terpaksa diterapkan pemerintah untuk menekan penyebaran virus corona.
Mulai dari penerapan PSBB hingga pelarangan mudik menjelang Lebaran yang merupakan tradisi turun-temurun.
Namun, dibalik itu semua, ternyata ada hikmah yang bisa diambil dari masa pandemi ini.
Baik bagi manusia maupun alam semesta.
Menurut Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar, pandemi COVID-19 memberikan banyak hal positif dan pelajaran baru bagi umat manusia.
Mulai dari kedekatan dan keakraban keluarga semakin erat, kesadaran kebersihan masyarakat semakin membaik, solidaritas sosial yang tumbuh di kalangan masyarakat, hingga pemanfaatan teknologi digital yang semakin masif.
Ramadan dan Idul Fitri tahun ini memang berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Wabah virus corona yang menyebar hampir di seluruh dunia membuat banyak kegiatan harus dilakukan dari rumah.
Lalu bagaimana cara kita mengambil hikmah di masa pandemi?
Telah hadir bersama saya di studio Imam Besar Masjid Istiqlal, Profesor Kiai Haji Nasaruddin Umar.
Kita masih dalam masa social distancing ya.
Puasa dan ibadah semua itu dilakukan dari rumah dan juga pasti nanti pas Idul Fitri juga. Berat banget.
Ujiannya berat. Selain harus menahan makan dan minum, berhubungan suami istri, di luar kita juga diintip oleh corona.
Iya, dan kita sudah masuk ke 3 bulan ini COVID ini. Pak Kiai sendiri, bagaimana selama 3 bulan ini Bapak sebagai seorang imam besar, nah.
Pasti ada perubahan perubahan drastis yang berkaitan dengan aktivitas Bapak.
Yang pertama memang semuanya kita harus berubah ya.
Tapi yang paling menarik buat saya pribadi ya, anak-anak kan juga pada di rumah ya.
Anak-anak itu gak pernah merasakan kasih sayang langsung kedua orang tuanya seperti sekarang ini ya kan.
Kita bisa sahur berjamaah bareng.
Tadarusan, sholat lima waktu berjamaah, kemudian juga sahur, kemudian juga buka puasa lagi berjamaah.
Bahkan kadang-kadang olahraga dan jemur berjamaah.
Biasanya kan hari-hari Sabtu, hari Minggu baru ketemu mereka. Itu pun juga banyak undangan kan.
Nah, sekarang ini betul, anak itu panen kasih sayang daripada orang tuanya langsung, bapak ibunya kan.
Jadi Pak Nasaruddin sendiri menikmati ya, adalah ininya.
Hal yang positif yang lahir dari.
Selalu ada positifnya di balik setiap musibah itu ya.
Saya sering berasumsi begini, Pak Rizky.
Di mana ada ujian, di situ ada kenaikan kelas.
Semakin berat ujian itu, semakin tinggi kelas nanti yang kita duduki.
Jadi kalau orang nggak pernah diuji, jangan berharap naik kelas.
Jadi dibalik setiap musibah itu pasti ada hikmahnya.
Cuman kadang-kadang kita hikmah itu datang belakangan.
Harus ada ujian dulu baru mendapatkan hikmahnya.
Orang yang beriman itu seharusnya jarak antara kenikmatan dan penderitaan, kekecewaan itu jangan terlalu jauh.
Ya kalau kita ditimpa musibah seperti sekarang, kekuatan kita kan ada sabar.
Kalau kita dipromosi, dapat rezeki, kekuatan kita juga ada syukur kan.
Jadi dua sayap kehidupan, sabar dan syukur ini selama itu kokoh dalam diri kita, tidak akan mabuk pada saat dipromosi dan tidak akan menjerit pada saat kena musibah.
Kenapa? Stabil. Itulah shiratal mustaqim.
Kan doa kita kan siratal mustaqim.
Ada ghairil maghdub, bukan jalannya orang yang dibenci.
Al-Maghdub itu orangnya fluktuatif tuh kan.
Diuji penderitaan, anjlok ke bawah.
Dipromosi, dapat rezeki mabuk di atas.
Jadi hidupnya turun naik, turun naik, kapan nyampe nya kan?
Kalau dia dengan si A jadi si A, jelek si B.
Tapi begitu dia ke B, dia jadi orang B, jelek si A.
Jadi hidupnya bunglon gitu kan.
Orang itu nggak pernah sampai ke tujuan juga.
Nah, jadi itu namanya ad-dhalin.
Nah, orang yang menjalani kehidupan lurus itu pasti nyampe, nggak ada beban.
Nah, kita diminta istiqamah di dalam pendirian agama seperti ini.
Ya kalau dipromosi dapat rezeki, dapat kesehatan, eh jangan mabuk.
Atau sebaliknya kita diuji. Kena krisis juga.
Jangan jatuh, anjlok, jangan merasa ya finish ya, give up.
Jadi menghadapi COVID ini jangan pula rasa ketakutan itu terlalu besar ya.
Terlalu membuat kepanikan dan kecemasan berlebihan gitu.
Nah, Pak Kiai sendiri ini kan pasti banyak aktivitas yang berubah juga kan.
Lebih banyak di rumah. Ini bagaimana? Biasanya kan pasti banyak sekali.
Apalagi bulan Ramadan ini kegiatan di masjid. Nah, apa
Ini bagaimana menyikapinya dan bagaimana, walaupun kita sekarang kan ada teknologi ya pasti.
Ada bisa dilakukan lewat webinar, apa apa saja yang dilakukan?
Ada yang menarik ini, Pak Desi.
Jadi dulu kan kita yang mobile.
Sekarang saya tuh mulai dari sebelum sahur itu sudah main di masjid tertentu, tapi pakai Zoom ini.
Jadi jamaah zooming. Ya, kemudian juga sampai ke luar negeri ya, malah di Amerika ya jamaah kita kan masih banyak di situ.
Bisa berapa orang tuh kalau sekali webinar?
Oh, ini bisa ada 600-an ya.
Karena yang paling banyak itu grupnya BI itu sampai 600-an.
Kalau ini sebentar lagi ini OJK seluruhnya kan gabung semua.
Ya, subhanallah, enaknya kan karena bisa kita menyajikan materinya di situ, bisa kita timbal balik ya kan, memberikan masukan.
Nah, kalau dibanding kesibukan kita dulu tahun-tahun lalu, kayaknya saya sih ini lebih.
Lebih banyak bicara bulan Ramadan ini daripada tahun-tahun lalu.
Karena dulu kan kita macet ya, nggak mungkin bisa bikin acara dua atau tiga dalam sehari kan.
Sekarang bisa berapa, Kak?
Ya itu pokoknya ini satu jam istirahat ada lagi.
Lebih banyak permintaannya, terasa Pak?
Jadi mungkin orang juga ingin mendapatkan sesuatu yang mencerahkan, yang buat kesejukan.
Biasanya topik-topik untuk ceramah yang diminati saat ini itu kebanyakan.
Mungkin karena teman-teman sering mengikuti saya itu ya, saya tuh sukanya memang.
Ya, inilah saya nggak bisa mengcopy paste punya orang lain, karakternya orang lain. Saya inilah saya.
Jadi apa pun adanya saya tampilkan. Nah, rupanya juga masyarakat kita itu mungkin karena ada musibah ya.
Dia perlu pengademan, dia perlu pencerahan, dia perlu ya sesuatu yang sangat mendinginkan situasi.
Dalam era ketegangan seperti sekarang ini. Nah, topik-topik permintaan juga seperti itu.
Jadi saya juga menikmati karena itu adalah dunia saya yang selama ini.
Saya bukan tipikalnya itu untuk apa ya, memacu adrenalinnya orang itu untuk berhadapan-hadapan satu sama lain.
Ya, saya bidang menyatukan, bukan bidang memperhadap-hadapkan ya kan.
Jadi teknologi ini juga bisa diadaptasi ya untuk.
Masya Allah, teknologi ini kita nggak pernah bayangkan akan terjadi seperti ini ya kan.
Dan efektivitasnya itu loh, majelis taklim kita itu kan. Saya nggak bayangkan itu sampai di pedesaan pun juga follower kita itu ya nenek-nenek ya.
Yang sehari harinya itu saya juga heran dari mana kok bisa lancar.
Dan terasa sampai.
Sampai dan sampai di Amerika. Tadi pagi.
Ada dari Timur Tengah, dari Amerika. Kita nggak bisa bayangkan ya, ada sekitar 200 tadi pagi itu.
Berapa negara itu? Empat, lima negara.
Iya, baik Pak Kiai, karena mungkin saya lihat juga dengan masa pandemi ini banyak kecemasan, banyak ketidakpastian.
Orang juga mencari sesuatu yang mencerahkan, yang menenangkan. Kita break sebentar ya, Pak Kiai.
Tapi tetaplah bersama kami, jangan ke mana-mana dulu. Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar. Kita juga masih ditemani oleh Imam Besar Masjid Istiqlal, Profesor Nasaruddin Umar.
Kali ini kita membahas mengenai cara mengambil hikmah ya di balik pandemi COVID-19 ini yang kita sudah 3 bulan ini di khususnya apalagi di Jakarta.
Ada PSBB, kita harus work from home, ya, sekolah juga harus dari rumah, semuanya lewat online, termasuk ibadah di rumah.
Nah, ini apalagi kita bulan puasa dan nanti Idul Fitri. Ini bagaimana Pak Kiai Anda melihat selama ini respons?
Dari masyarakat kita, karena kan kegiatan pergi ke masjid, ibadah itu apalagi sholat Jumat dan taraweh dan lain sebagainya.
Ini kan susah ya kalau ini, tapi bagaimana responsnya selama beberapa bulan ini dan khususnya bulan Ramadan ini, sikap kebanyakan orang terhadap imbauan ini?
Ibadah dari rumah itu seperti apa?
Sebagai imam besar Masjid Istiqlal ya, pertanyaan banyak sekali memang tertuju ke imam besar ya.
Ini kan choice-nya banyak ini. Kita kan belum tentu tahun depan kita bertemu dengan Ramadan. Kita mau itikaf di masjid, tapi kita nggak boleh ke masjid.
Apalagi kalau dikonfirmasikan, kok nggak boleh ke masjid tapi malnya ramai, bandaranya ramai.
Nah, kita harus arif di sini berikan jawaban masyarakat kita.
Nah, di sini juga saya melihat ya bahwa disparitas pemahaman keagamaan umat kita itu masih sangat-sangat beragam ya.
Jadi ini ya saya juga baru belajar, ini PR kita sebagai pemimpin umat beragama itu tidak boleh berhenti ya.
Karena ternyata masyarakat kita itu perlu pemerataan wawasan ya.
Karena kalau wawasannya itu sangat timpang, maka itu juga berdampak pada gejolak masyarakat itu.
Saya berikan satu contoh. Jadi seolah-olah kita diperhadapkan, oh itu kok kalau masjid nggak boleh, tapi bandaranya ramai. Begini.
Terus nanti mall boleh dibuka atau.
Ke masjid itu kan sunat, tarawih itu sunat. Sedangkan mempertahankan kesehatan diri dan keluarga itu wajib.
Beragama yang benar, nggak boleh mengedepankan sunat baru wajib. Harus wajib dulu, baru sunat.
Kita bisa salat tarwih di rumah, ya, kita juga bisa mengganti salat.
Jumat kita di rumah. Kalau ada alasan yang sangat tepat.
Jadi sholat Jumat itu wajib dalam kondisi normal. Tapi kalau kita musafir, menurut Imam Syafi'i, lebih utama kita nggak sholat Jumat daripada sholat Jumat kalau kita dalam keadaan musafir.
Alasannya apa? Itu kan bonus dari Tuhan. Tidak menghargai bonus Allah itu kalau kita tetap sholat Jumat. Dikasih dispensasi kok nggak dimanfaatkan.
Ada pendapat seperti itu Imam Syafi'i. Mazhab yang dianut Indonesia lebih banyak ya kan.
Nah, kenapa bandara, kenapa pasar misalnya rame? Jangan-jangan ke pasar itu wajib.
Ya, ada orang mau beli susu untuk anaknya, dia nggak punya air susu kan, maka dia terpaksa harus ke pasar. Jadi ke pasar itu wajib.
Ya kan? Nggak ada beras mau masak, dia wajib beli di pasar kan. Jadi ke pasar itu wajib. Ada obat-obatan mau dikirim ke provinsi lain itu kan untuk menghidupi orang banyak.
Terpaksa harus ke bandara kan nggak bisa berenang ya kan.
Nah, ada gajinya pegawai yang mau dikirim ke provinsi lain, dia harus ke bandara kan. Jadi itu ke bandara wajib, tapi ke masjid itu sunat.
Jadi kita jangan menganalogikan keliru di sini, seolah-olah kok kita dilarang pergi ke masjid, tapi bebas pergi ke mall, bebas pergi ke pasar, bebas pergi ke bandara.
Boleh jadi ke mall itu wajib.
Karena ada anaknya yang perlu kebutuhan pokok di situ itu. Kenapa pergi ke bandara, orang tuanya sakit keras.
Tapi Pak Kiai, pemahaman ya seperti ini bagaimana menurut Pak Kiai melihat yang keadaan di Indonesia? Karena saya lihat juga mungkin ada tokoh-tokoh agama yang juga malahan mungkin ya tidak.
Itulah tadi saya katakan perlunya ada pemahaman yang agak merata gitu ya.
Karena jelas dalam Al-Quran itu ada ayatnya dua kali.

Jangan melampaui batas beribadah kan.
Nah, ada hadisnya juga banyak.
Suatu saat Rasulullah SAW itu mengajak, udahlah nggak usah ke masjid kan ini kan hujan keras.
Itu di Madinah itu.
Ya, karena hujannya sangat deras di Madinah, kalian salat di rumahnya masing-masing, nggak usah ke masjid.
Nah, kita di sini kan bukan hujan air, hujan corona kan.
Lebih bahaya mana air atau corona?

Hujan air saja Nabi memberikan dispensasi, nggak usah ke masjid.
Apalagi kalau bahaya seperti corona kan.
Suatu saat Rasulullah bercanda dengan sahabatnya.
Ya Rasulullah, saya tidak pernah lagi makan siang. Kenapa?
Saya puasa terus menerus.
Hei, saya nabi, saya rasul, tapi saya tidak melakukan seperti itu.
Kalau mau puasa Senin Kamis atau puasa Daud.
Yang satunya lagi, saya nggak pernah tidur malam ya Rasulullah. Kenapa?
Nabi, saya Rasul, tapi saya tidak melakukan itu.
Ada haknya mata ini untuk istirahat.
Yang ketiga, saya nggak mau lagi dekat-dekat dengan perempuan.
Pokoknya saya benci perempuan. Kenapa?
Saya mau beribadah terus. Saya nabi, saya rasul.
Saya juga punya istri, saya berikan hak istri saya.
Jadi tidak boleh atas nama agama lantas kita menafikan kemanusiaan kita kan.
Nah, itu bahasa agama loh.
Satu saat Rasulullah, ini hadis Bukhari ini.
Di satu kampung.
Itu ada pandemi di situ.
Kata Rasulullah, jangan pergi ke tempat itu.
Tapi teman-teman yang sudah terlanjur di situ jangan keluar dari tempat itu kan.
Hadis lain, firru minal juzami firara minal asad.
Larilah kalian kalau menemukan orang yang berpenyakit juzam.
Jusam itu semacam penyakit kulit yang sangat menular pada waktu itu.
Larilah kamu kalau berjumpa orang itu seperti melihat harimau.
Atau melihat singa.
Nah, jadi Rasulullah mengingatkan kita seperti ini.
Beragama itu jangan nekat, tapi harus pakai pertimbangan.
Mengapa Rasulullah hijrah?
Ya, kalau kita pakai pertimbangan emosi.
Iya ya, kayak pandangan orientalis.
Nabi itu pengecut.
Masa meninggalkan umatnya di Mekah, cari selamat dengan Abu Bakar di Madinah kan.
Padahal mundur selangkah untuk meraih kemenangan.
Tapi mati konyol di suatu tempat itu bukan cara Nabi.
Kalau Nabi nggak hijrah, pasti nggak ada Islam di Indonesia itu.
Jadi harus paham konteksnya.
Harus paham konteks dan harus paham strategi ya.
Nah, Pak Kiai sempat menulis buku panduan ya praktis untuk melakukan ibadah di rumah.
Ini kira-kira apa yang bisa di.
Kami sudah bikin buku kecilnya itu ya, Fikih Pandemi. Ya.
Sudah viral tuh di internet itu.
Poin-poin pentingnya kira-kira.
Poin-poin pentingnya itu seperti tadi, misalnya cara beribadah pada bulan suci Ramadan yang sedang ada ini.
Jadi kita tidak perlu sholat tarwih di rumah.
Sholat tarawih di rumah nggak mesti harus kita di masjid.
Kata Rasulullah SAW.
Permukaan bumi itu masjid.
Jadi di rumah kita kan juga permukaan bumi kan.
Jadi saya niatkan saya sholat di masjid sekarang ini.
Sajadah itu kan juga masjid.
Masjid itu artinya apa? Tempat sujud.
Al-ardu masjidun itu penegasan hadis Nabi itu ya. Ya.
Bolehlah kita ke masjid dan bahkan saya ya memang besarnya di masjid.
Mulai dari kecil kan.
Tapi dalam kondisi seperti ini, ya ada dispensasi.
Saya nggak bisa khusyuk di masjid kalau sebelah kanan saya batuk.
Sebelah kiri saya bersin.
Waduh, saya disemprot corona ini.
Udah nggak ada, hilang konsentrasi di situ.
Tapi kalau kita di rumah.
Mengimami anak-anak kita.
Kemudian juga bersama keluarga.
Kita sudah mampu melokalisasi bahwa insya Allah di sini nggak ada virus.
Tapi kalau kita di masjid seperti tadi.
Jangan-jangan saya bawa virus untuk orang tua saya yang tidak.
Daya tahan tubuhnya ini sudah nggak tahan lagi ini.
Sudah lemah ini.
Jadi kita juga nggak konsentrasi lagi di situ itu.
Jadi intinya tuh harus melihat esensi dari tujuan ibadah itu sendiri.
Dalam hal ini tujuan ibadah.
Itu?
Menolak bahaya itu lebih utama daripada mengejar manfaat.
Banyak pahalanya kalau kita ke masjid.
Tapi tantangannya kita nanti akan diancam dengan bahaya.
Nah, kaedah mengatakan darul mafasid lebih utama kita mencegah diri dari bahaya itu daripada mengejar pahala.
Dan di sini juga ada logika dan akal sehat yang digunakan ya sesuai dengan konteksnya. Ada ayatnya Wala tulqu.
Jangan menceburkan diri kalian ke dalam kebinasaan.
Sudah tahu kalau kita ke sana itu, apalagi zona merah kan ya di Jakarta ini.
Kita nggak boleh nekat.
Atas nama apa pun, kita nggak boleh menyebabkan diri kita ini korban.
Karena kita kan lebih utama menanti bulan Ramadan tahun depan daripada nekat.
Tapi Pak Kiai sendiri melihat rata-rata orang mematuhi ya imbauan untuk ibadah di rumah ini.
Dan paham lah istilah tujuannya.
Mungkin kalau Jakarta itu mungkin wawasan keagamanya itu.
Alhamdulillah ya, banyak sekali jalur informasi dakwah banyak kan di Jakarta ini.
Tapi yang saya melihat itu di beberapa daerah ya.
Waduh, tingkat pemahamannya itu belum seragam.
Sehingga bahkan ingin mati di masjid.
kalau saya mati di masjid mati syahid

Mati di rumah karena corona juga mati syahid kok.
Orang mati karena penyakit kanker itu juga mati syahid.
Tapi kita harus berikhtiar ya kan.
Which are the best untuk kita kan, untuk keluarga kita.
Kita harus meninggalkan takdir yang buruk, pilih takdir yang baik.
Yang menyelamatkan yang positif.
Ya, yang dalam hal ini ya memang dengan semasa kita masih memiliki pandemi.
Mau tidak mau ya harus melakukan sesuatunya lewat social distancing ya.
Dari rumah dan tidak ke tempat yang kerumunan.
Kita istirahat dulu sebentar, Pak Kiai.
Jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, masih bersama Desi Anwar dalam program Insight.
Saya ditemani oleh Imam Besar Masjid Istiqlal, Profesor Nasaruddin Umar.
Dan kali ini kita membahas cara mengambil hikmah di balik pandemi COVID-19 ini.
Dan memang perlu ya kita mencari hal yang positifnya, pelajarannya.
Dan jangan sampai kita larut terus menerus dalam ketakutan, kecemasan.
Dan juga yang penting lagi kita memastikan ya menerapkan apa pun dari kita sendiri.
Kan sekarang dengan adanya PSBB, pembatasan sosial berskala besar.
Dan kegiatan semua itu dibatasi.
Kita melakukan social distancing, menggunakan masker kalau keluar dan lain sebagainya.
Nah, ini apalagi sekarang kita Idul Fitri itu biasanya yang paling penting itu adalah sholat Idul Fitri.
Berbarengan, salam salaman, silaturahmi, belum open house dan lain sebagainya.
Pak Kiai sendiri bagaimana Masjid Istiqlal akan bagaimana ini?
Apa sarannya dan kira-kira apa juga solusinya ya supaya minimal ya lebarannya itu masih terasa lah.
Ya, pertama saya informasikan dulu kepada para pemirsa kita ya bahwa Istiqlal itu sedang mengalami renovasi besar-besaran.
Belum pernah Istiqlal direnovasi seperti ini.
Sehingga sampai per hari ini masih banyak debu berterbangan.
Kemudian kabel-kabel itu belum rapi.
Yang paling penting juga parkirnya belum tersedia. Kenapa?
Karena kita akan pakai basement nanti.
Nah, ini belum finish nih.
Mudah-mudahan dalam 1-2 hari ini insya Allah memang dijadwalkan si Istiqlal ini akan dipakai lebaran dalam suasana yang sangat bagus ya.
Tapi tahun ini pasti.
Ini nggak bisa karena tenaga kerja kita akan juga yang bekerja itu juga terbatas ya.
Kan nggak boleh ada.
Istiqlal harus menjadi contoh terhadap social distancing.
Kita jangan mencontohkan sesuatu yang tidak pas dari Istiqlal.
Jadi sholat Idul Fitri tidak akan dilakukan Istiqlal.
Istiqlal? Pertama, kami menunggu.
Karena ini masjid negara kan.
Kita tunduk terhadap apa yang diisyaratkan oleh negara dalam hal ini.
Presiden atau juga karena DKI Jakarta kan Pak Gubernur.
Nah, tapi sejauh yang kami lihat Istiqlal ini, kami berpacu dengan waktu juga.
Istilah saya itu kami siap untuk.
Idul Fitri, tapi juga kami siap untuk tidak.
Nah, itu bagaimana ya nanti implementasinya?
Nah, kalau seandainya ada isyarat bahwa Istiqlal boleh dibuka untuk ini dengan pertimbangan sosial segala macam.
Kami pun yang harus menerapkan protokol yang sangat ketat.
Social distancing itu kami akan atur sedemikian rupa.
Ya, kalau perlu kami bermain di pintu.
Kalau nanti membludak pesertanya, nggak boleh.
Ya, kalau sudah kapasitasnya sudah tersedia hanya sekian.
Karena kan yang lainnya kan masih dalam perbaikan ini.
Nah, tapi kalau saya sih melihat.
Setuju.
Kita sangat sangat dekat ini.
Saya tadi terakhir sebelum ke sini masih agak sulit untuk kita pakai Idul Fitri.
Dari segi pembangunannya.
Ya, tapi secara keseluruhan, apalagi ini kan berkaitan dengan kerumunan.
Dan mungkin kalau banyak sekali orang kan agak susah untuk mengaturnya.
Nah, kalau boleh saya.
Misalnya agak dilonggarkan, menurut Pak Umar bisa?
Kalau saya sih mudaratnya lebih besar.
Kaidah agama kok mengatakan bahwa
Menolak bahaya itu lebih utama.
Daripada mengejar kesiaran itu ya.
Apa artinya kita mengejar syiar tetapi jatuh korban?
Jadi masih harus hati-hati.
Konsep darurat itu.
Itu harus ada protokolnya lebih ketat lagi.
Jangan sampai nanti karena syiarnya terlalu menggebu-gebu.
Tetapi kita menafikan sesuatu yang sangat substansial.
Yaitu kehidupan, kesehatan, dan keutuhan umat kita juga.
Nah, makanya itu jangan memaksakan kondisi.
Siapa pun juga saya menghimbau bahwa.
Jangan menyebabkan orang lain itu korban.
Statement-statement kita baik sebagai pemerintah maupun juga sebagai tokoh agama.
Betul-betul harus objektif, berpatokan kepada data objektif ya.
Kita jangan didikte oleh siapa pun.
Tapi lihatlah kondisi kita di mana berada.
Saya misalnya di Istiqlal.
Insya Allah saya tahu secara mikro bagaimana Istiqlal tingkat kesiapannya ya.
Nah, jadi saya akan mengusulkan ke Pak Gubernur.
Kalau perlu juga ke presiden.
Bahwa kondisi objektif yang dimiliki Istiqlal dengan dua pertimbangan.
Pertimbangan COVID-19 atau pertimbangan renovasi besar tadi itu.
Karena itu kan berbanding lurus itu Mbak Desi ya.
Ada penyempitan space.
Nah, kalau penyempitan space itu kan berujung nanti pemadatan massa ya kan.
Tapi menurut Pak Kiai sendiri bagaimana cara pemerintah baik pusat maupun daerah berkomunikasi ya?
Karena ini kan saya lihat kan justru kadang-kadang statement yang.
Antara ya harus PSBB dan kemudian dilonggarkan.
Asalnya itu tidak boleh, sekarang boleh.
Nah, ini kan juga merupakan sesuatu yang membingungkan sehingga.
Sekarang kita bicara mengenai pelonggaran pelonggaran. Nah,
Bagaimana Pak Umar menilainya bentuk-bentuk komunikasi seperti
Saya aktif membaca media.
Saya kok bisa memahami bahwa tidak ada kontradiksi yang sangat kuat antara satu pemerintah dengan pemerintah yang lain.
Ada proporsionalnya itu.
Cuma kalau kita menyaksikan media secara parsial, itu memang ada kebingungan.
Mana sih yang benar?
Tapi kalau kita mengikuti statement pemerintah secara runtut, itu ada proporsionalnya.
Oh, dalam hal ini sehingga kita tawakuf ya, apa bahasa Indonesia.
Wakaf itu kita bisa secara proporsional.
Oh, ini maksudnya ini begini.
Maksudnya Pak pemerintah ini, menteri ini begini.
Jadi tidak ada tabrakan.
Jadi tujuannya sebenarnya kan sama.
Tujuannya sama ya.
Cuma kita kadang-kadang menyimpulkannya itu terlalu simplistik gitu ya.
Sehingga menyebabkan orang lain lagi bingung ya kan.
Apakah misalnya mudik boleh atau tidak.
Atau ini pergerakan mobilitas transportasi ini kan yang membuat orang kan bukan saja bingung, tapi kan memanfaatkan kan dari situasi ini.
Dan jangan ada yang memanfaatkan kebingungan orang.
Itu juga bisa.
Itu dia.
Nah, saya kok apa ya?
Tidak, dari segi pergerakan virus itu, statistik kita saya ikuti betul itu.
Itu belum mencerminkan kelandaian yang sangat turun gitu.
Bahkan naik.
Masih ya dalam peningkatan ke kurva.
Kurvanya itu meningkat.
Dalam kondisi kurva meningkat seperti ini, kesimpulan hukumnya, istimbat hukumnya itu, maka berlaku kaidah darurat.
darurat itu membolehkan sesuatu yang tadinya tidak ada
darurat itu membolehkan sesuatu yang tadinya tidak ada
darurat itu membolehkan sesuatu yang tadinya tidak ada
Darurat itu membolehkan sesuatu yang tadinya sudah menjadi lazim.
Ada kaedah lain.
Al-hajatu tanzilu manzilatad darurah.
Hajat yang sangat penting itu menempati posisi darurat.
Sehingga juga terpaksa boleh.
Nah, itu juga bisa berlaku untuk seseorang misalnya mau bandara dibuka.
Bagaimana mungkin kita membawa obat-obatan ke satu provinsi tersendiri kalau kita nggak ada pesawat ya kan.
Jadi orang datang ke bandara itu.
Itu mungkin bawa obat, membawa susu.
Kalau nggak ada yang bawa susu, anak-anak di sana itu kelaparan, mati juga kan.
Nah, jadi ini ada pengertian-pengertian semua pihak lah.
Bagaimana tidak memperhadap-hadapkan satu kebijakan dengan kebijakan yang lain.
Kita perlu mendinginkan situasi ini.
Jangan sampai ini memperhadap-hadapkan situasi, menambah penyakit baru dalam masyarakat kita.
Justru menambah stres dan konflik dan stres ini justru menurunkan ya imunitas kita.
Masalah seperti pembayaran zakat, fitrah, sedekah dan lain sebagainya ini yang selama ini kan kita misalnya ke masjid atau bertatap muka.
Ini bagaimana untuk menyiasatinya? Apa yang bisa dilakukan oleh?
Per hari ini di Istiqlal itu, tahun-tahun yang lalu, kalau bandingkan dengan tahun sekarang.
Saya nggak tahu hari besok lu saya.
Tapi tanggal yang sama, hari seperti ini, itu kita sudah targetnya sekian.
Jadi ini terjadi, ya sebutkanlah misalnya di Istiqlal itu kan banyak pemasukan-pemasukan.
Nah, ini nggak ada sama sekali pemasukan, kota amalnya nggak ada jamaah.
Kan sebenarnya bisa disiasati dengan menggunakan teknologi kan dengan Nah, itu yang sedang.
Kita populerkan.
Jangan sampai nanti masyarakat kita itu dengan alasan COVID-19 seperti ini menangguhkan atau menanggalkan kewajibannya, itu nggak boleh.
Tidak boleh karena harus ada cara-cara lain supaya melakukan.
Zakat itu apa pun alasannya, kalau wajib zakat itu harus bayar zakat.
Caranya seperti apa itu harus, ini kan banyak caranya untuk membayar zakat sekarang, bisa transfer.
Apalagi sekarang dalam era yang sangat canggih.
Mungkin platformnya yang harus lebih di.
Informasinya juga saya lihat Baznas juga di Baznas itu sudah sangat bagus memberikan sosialisasi pembayaran zakat melalui elektronik.
Jadi istilahnya walaupun masjid ditutup tidak ada alasan untuk tidak memberikan zakat ya, karena banyak cara-cara yang kita bisa lakukan.
Kita istirahat sebentar, Pak Nasar, dan tetaplah bersama kami. Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar, tamu saya kali ini Imam Besar Masjid Istiqlal, Profesor Nasaruddin Umar.
Dan topik kita kali ini adalah mengambil hikmah di balik pandemi COVID.

Dan Pak Kiai, kita melihat bahwa.
Dampak dari COVID-19 ini, apalagi kita di Jakarta dengan istilahnya strata kelas ekonomi sosialnya sangat berbeda-beda.
Dampaknya juga bagi warga juga berbeda-beda ya.
Ada ya banyak sekali misalnya yang kehilangan pekerjaan, kehilangan mata pencarian, dan juga kesulitan ya dalam menyambung hidupnya.
Sehingga mungkin resiko untuk.
sehingga mungkin resiko untuk keluar mencari tempat untuk berbicara
Mencari pekerjaan atau melakukan kegiatan itu lebih besar ketimbang harus misalnya tinggal di rumah.
Dan kita lihat juga sudah banyak yang pulang kampung atau mudik, mungkin juga dengan salah satu alasannya tidak ada lagi pekerjaan di Jakarta.
Lebih baik pulang kampung.
Nah, ini bagaimana?
Karena kita juga melihat ada rasa solidaritas, ada rasa empati, gotong royong.
Yang timbul ya di tengah krisis ini? Mungkin hal yang positif.
Bulan suci Ramadan ini sangat timely.
Terjadi pada saat tengah COVID-19 ini beredar, ya, berkembang.
Jadi kalau Ramadan itu kan kita diminta untuk berbagi terhadap fakir miskin.
Nah, jadi motivasi berlipat ganda ini.
Ikut juga membantu pemerintah secara langsung ya.
Jadi coba bayangkan kalau bantuan-bantuan terhadap fakir miskin itu semuanya harus pemerintah.
Itu harus ambil uang dari mana?
Tidak cukup anggaran.
Tidak cukup anggaran.
Tapi makanya itu, di sinilah peranan agama sangat penting.
Untuk membantu pemerintah mensubsidi terhadap para kaum fakir miskin ini.
Itu kalau kita angkakan berapa zakat, berapa infak.

Yang dilakukan oleh orang kaya yang melakukan silent operation itu.
Jadi sebenarnya modal yang kita miliki ya.
Masjid-masjid sekarang ini kan, itu Masya Allah.
Bahkan tadinya nggak pernah mengeluarkan bantuan seperti itu.
Mungkin karena apa ya, situasi seperti ini akhirnya juga dia menyumbang.
Jangan-jangan saya mati besok.
Jadi motivasi ini juga menambah orang itu untuk berbagi.
Kontribusi umat Islam dengan bayar zakat saja.
Ini belum lagi zakat fitrah ini kan sudah mulai.
Ya, itu sangat sangat besar.
Walaupun tadi menurut saya itu Istiqlal itu mungkin karena renovasi ya.
Orang bayarnya Istiqlal, udahlah jangan ke Istiqlal, mungkin ke masjid yang lain.
Karena pintunya ditutup gitu kan.
Nah, itu mungkin.
Tapi saya melihat poinnya Mbak Desi ya.
Kontribusi umat Islam terhadap krisis-krisis seperti ini.
Bukan saja krisis COVID ini, tapi juga kemarin waktu banjir.
Panggilan keagamaan itu untuk berbagi.
Aspek kemanusiaannya itu timbul.
Jadi spiritual saving and social saving ini sangat penting.
Dihidupkan di dalam masyarakat kita.
Ini saya kira jarang ditemukan.
Rasa empatinya.
Nah, yang saya lihat juga ini hal yang menarik.
Dengan adanya krisis seperti ini.
Kita lihat siapa sebenarnya tenaga tenaga atau pekerjaan atau profesi yang memang sebenarnya dibutuhkan.
Ya seperti tenaga medis, tenaga kesehatan.
Dan kita juga orang yang mungkin delivery, ojol.
Dan mereka membantu ya dalam situasi sulit seperti ini.
Dan ya otomatis juga istilahnya.
Biasanya kan kita fokus selalu dengan politik, politik, politik ya pemerintah.
Dan itu membuat kita kadang-kadang juga negatif ya.
Tapi sekarang kita justru memberikan panggung kepada mereka-mereka yang memang perlu kita berikan apresiasi.
Kepada ilmuwan, kepada dokter, kepada perawat.
Ini apa modal dari yang kita lihat saat ini yang kita bisa bawa ke depan?
Dalam mengapresiasi profesi yang sebenarnya itu harusnya betul-betul bermanfaat.
Kekayaan kita luar biasa.
Terlihat dan terasa.
Pertama adalah kekayaan agama itu sendiri.
Agama apa pun ya.
Bukan hanya agama Islam, tapi semua agama ini kan.
Itu termotivasi oleh ajaran agamanya untuk berbagi dengan orang yang mungkin begini.
Sedikit artinya buat aku, tapi itu sangat besar artinya buat mereka.
Itu bahasa agama.
Yang kedua juga kearifan lokal.
Kearifan lokal kita juga yang sangat akrab satu sama lain.
Sebagai sesama warga bangsa, satu suku dan seterusnya.
Itu juga memberikan suatu motivasi yang sangat sangat positif untuk persoalan yang muncul dalam masyarakat kita.
Jadi kearifan lokal ditambah dengan agama itu sangat menopang.
Seandainya tanpa dua kekuatan ini, pemerintah pasti akan kewalahan.
Jadi pemerintah harus berterima kasih dan wujud terima kasihnya.
Terima kasih itu harus memberikan apresiasi terhadap.
Elemen-elemen masyarakat yang berperan ya. Itu.
Sebab mereka itu jasanya sangat besar.
Kemarin, wah, pada protes ya kan.
Pada protes jangan dikuburkan di tempat kami.
Tapi begitu tokoh agama turun.
Itu nggak boleh.
Berdosa massal orang itu kalau mayat itu sampai terlantar.
Bahasa agama yang dipakai untuk menyadarkan masyarakat udah semua.
Apalagi kalau kita katakan itu adalah jihad.
Nggak ada lagi yang protes kan.
Nah, jadi bahasa agama itu sangat efektif dalam masyarakat yang sedang mengalami krisis ya kan.
Dan kalau dalam krisis kan kita harus istilahnya bahu membahu, gotong royong, solidaritas.
Satu visi dan satu tujuan kan.
Memang puasa berantem lah saat ini ya.
Biasanya saling menyalahkan.
Dunia politik itu paling sibuk gitu biasanya untuk ya menciptakan.
Hal-hal yang sifatnya negatif lah.
Jadi ini bisa dikatakan sebagai salah satu hikmahnya ya Pak Nasar ya.
Saya tadi katakan kan.
Turun tepat pada waktunya.
Ketika orang perlu dimotivasi untuk berbagi.
Perlu waktunya untuk menahan diri untuk tidak ngomong.
Fitnah segala macam.
Puasa kan batal itu.
Pahala puasanya itu kalau banyak ngoceh.
Banyak memperhadap-hadapkan banyak fitnah.
Jadi dengan adanya puasa.
Kita semuanya harus puasa mulut.
Puasa mata, puasa telinga.
Nah, di tengah krisis seperti ini.
Nah, tentu harapan kita dan sekaligus doa kita.
Semoga kepergian bulan suci Ramadan nanti ini.
Membawa pergi juga COVID itu.
Membawa pergi dampak dampaknya juga.
Sehingga kita akan bisa hidup dalam new normal.
Tapi menyiksakan perasaan empati, solidaritas, kerjasama, dan juga tentu saja apresiasi terhadap masyarakat.
Kita bisa break sebentar.
Tapi nanti mungkin poinnya setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Imam Besar Masjid Istiqlal, Profesor Nasaruddin Umar.
Kita membahas hikmah di balik pandemi COVID-19.
Pak Kiai, tadi kita sudah melihat bahwa ternyata di balik krisis ini.
Memang banyak tentu saja dampak yang negatif.
Dan juga kita harapkan pandemi ini segera berlalu.
Tapi dibalik itu ternyata menonjolkan hal-hal yang positif.
Kita jauh lebih empati.
Saling istilahnya yang mampu memberikan kepada yang tidak mampu.
Ini tampaknya lebih menonjol.
Dan yang penting lagi itu rasa persatuan.
Itu lebih terasa daripada sebelumnya.
Demikian ya Pak Nasar.
Jadi saya sangat terkesan.
Di balik musibah itu memang selalu ada hikmahnya ya.
Kadang-kadang ada yang sudah bisa ditemukan, ada yang belum.
Barangkali besok lebih besar lagi yang bisa muncul ya.
Saya selaku orang yang banyak aktif ya dalam kegiatan-kegiatan keagamaan.
Seperti kita satu saf ini, satu.
Satu baris semuanya.
Dulu kan, oh ini garis keras.
Nah, ini kan kita berada pada suatu tema yang sama.
Dan tema-tema yang keluar dari mulut satu sama lain ini juga sama persis ya.
Jadi sekarang bisa duduk bareng dalam satu majelis dengan orang yang selalu berhadapan hadapan dulu ya.
Jadi virus ini nanti sepertinya mempersatukan satu komunitas yang menjadi seragam.
Dulu kita kenal, wah ini garis keras.
Sekarang nggak ada merek itu.
Tema sentral kita ini adalah bagaimana memberdayakan warga masyarakat dan umat ini.
Dan ini hanya bisa dilakukan bersama-sama.
Bahwa memang kekitaan ini sangat menonjol.
Beruntunglah kita sebagai warga bangsa Indonesia ya kalau kita mampu mempertahankan situasi emosionalitas seperti ini.
Nah, ini bagaimana?
Karena taruhlah setelah COVID ini berlalu, ini kita ada new normalnya.
Kira-kira bagaimana mempertahankan aspek positifnya yang kita sudah rasakan, kita sudah miliki.
Supaya tidak kembali lagi ke masyarakat yang terpecah-pecah, terberantem, yang berbeda pendapat.
Ya, berbeda pendapat wajar, tapi dengan cara cara yang negatif.
Ini bagaimana supaya kita tetap memelihara, menjaga.
Musibah dan cobaan itu salah satu dampak positifnya.
Itu melahirkan kematangan emosional, kematangan spiritual.
Jadi dibalik sebuah penderitaan itu biasanya itu ada penempaan mental spiritual kita itu.
Nah, sekarang ini ada penempaan.
Jadi kematangan emosional spiritual kita itu akan makin terasa.
Nah, sekarang mari kita merawat kebersamaan ini.
Jangan kita habisin karena itu nanti akan menimbulkan persoalan baru.
Cara paling bagus baik merawatnya.
Cara yang paling bagus artinya tema sentral kita ini mari kita kembali kepada hati nurani kita.
Hati nurani itu biasanya kan banyak referensinya kita lihat pada agama.
Nah, agama apa pun agama kita, mari kita beragama semaksimal mungkin sebatas yang bisa kita lakukan.
Mari kita kembali kepada ajaran moral spiritual kita.
Tokoh-tokoh adat pun juga mari kita berpegang kepada kearifan lokal kita masing-masing.
Dan kalau ini semuanya menjadi framework kita dalam menilai sesuatu, apa ya, ada tekanan, ada sisa-sisa puasa, aku nggak boleh loh begini.
Lebih baik aku diam.
Jadi ada kematangan yang muncul dari dibalik musibah ini.
Dan kita juga bisa mencari dan mungkin juga menemukan cara-cara untuk melakukan.
Silaturahmi tanpa membuat kerumunan.

membuat kerumunan tanpa harus berpegang
Bagaimana rencananya?
Halal bihalal itu akan lebih efektif menggunakan fasilitas Zoom misalnya.

Menyentuh dunia lain di internasional ya.
Kita bisa silaturahim dengan teman teman kita yang di luar negeri.
Ya, yang dulu-dulu nggak pernah terjadi.
Karena ada hikmahnya juga ya.
Dengan adanya COVID-19 ini.
Maka produsen produk-produk elektronik ini juga semakin terpacu ya untuk memasyarakatkan.
Suatu temuan yang baru memfasilitasi keadaan yang darurat seperti ini kan.
Nah, oleh karena itu saya menghimbau juga kepada segenap warga.
nah dan apa yang saya ingin memberikan
Umat Islam ini ya.
Mari kita menggunakan media-media kita itu.
Untuk hal-hal yang sifatnya produktif ya kan.
Nah, kita lihat media-media yang ada sekarang ini.
Tapi itu jangan digunakan untuk memfitnah orang.
Itu kan mengotori puasa kita lagi ya kan.
Jadi merawat kemabruran puasa ini penting.
Oke lah, puasa kita sudah diterima oleh Allah.
Amalan-amalan kita juga yang lainnya diterima.
Tapi jangan sampai nanti.
Bekas yang ditimbulkan yang positif dalam diri kita ini.
Jangan berakhir ketika bulan puasa berakhir.
Ini harusnya seterusnya.
Mari kita merawat ini, melestarikan.
Sampai ketemulah bulan Ramadan yang akan datang.
Jadi peran teknologi ini.
Khususnya ke depannya kalau sudah ada new normalnya.
Di mana teknologi ini merupakan salah satu basic ya.
Dasar yang digunakan.
Ini dampaknya terhadap.
Terhadap kegiatan keagamaan.
Ataupun ini bagaimana, Pak?
Dulu kan jamaah kita di Istiqlal itu banyak.
Karena pada mau lihat siapa penceramah.
Agim, Pak Quraish, Pak tokoh-tokoh penceramah kita.
Nah, sekarang dengan ada kemudahan melalui Zoom.
Jangan-jangan nggak ada yang mau ke masjid lagi.
Udah saya nggak usah ke sana.
Itu kan saya bisa di sini nggak ada biaya yang keluar.
Bisa saya sambil tiduran mendengarkan.
Nah, itu juga satu tantangan.
Bagaimana memberdayakan masjid setelah sekarang ini.
Dilarang, dibatasi orang pergi ke masjid.
Suatu saat nanti virusnya itu sudah nggak ada lagi.
Malah nggak ada yang mau datang ke masjid.
Aku bisa akses kok melalui internet.
Apalagi si Klantek kan itu ada TV-nya.
Ada segala macam fasilitas lengkapnya ya.
Wah, jangan-jangan Istiqlal nanti itu nggak dikunjungi orang.
Karena itu bisa diakses tanpa harus fisik.
pasti masih lah
Masih lah. Walaupun justru yang bagusnya nanti justru pengikut ceramah.
Mendengar ceramahnya itu bisa dari.
Langsung dari seluruh dunia ya.
Tanpa harus dibatasi dengan ruang fisik.
Nah, ini juga waktu kalau kita work from home.
Atau melakukan self isolation sendiri ini pasti kan banyak ya.
Kita memikirkan, merenungkan, merefleksi, menganalisa.
Nah, kira-kira dari sisi Pak Kiai sendiri,
Apakah ada transformasi pribadi atau pemikiran-pemikiran yang lahir?
Akibat refleksi semasa pandemi.
Saya ingin menghimbau kepada segenap warga bangsa.
Terutama umat Islam atau umat agama yang lain.
Mari kita menggeser tema-tema dakwah kita ya.
Kalau selama ini kan temanya itu yang sifatnya lebih bersifat scope-nya.
Lebih bersifat kesemarakannya ya.
Mari kita paralelkan dengan aspek-aspek force-nya.
Jadi kalau masih hura-huranya.
Masih apa ya, lebih kepada entertainnya.
Itu tidak banyak memberikan warna dalam hati.
Sudah saatnya kita sekarang ini hijrah kepada yang sifatnya advanced itu ya.
Yang sifatnya lebih mendasar ya.
Iya, lebih esensial.
Jadi bukan bagaimana membuat orang itu ketawa terpingkal-pingkal.
Bukan bagaimana membuat orang itu menangis terseduh-seduh.
Tapi begitu selesai, nggak ada yang tertinggal.
Tidak rasa damai di dalam hati.
Yang kita inginkan si pembawa materi itu bagaimana menyalakan lilin dalam hati orang.
Bagaimana menghidupkan nurani seseorang.
Sehingga dia berada di mana pun juga dia terkesan.
Oh, aku nggak boleh begini.
Lentera hatinya sudah nyala.
Jadi tantangan kita.
Menghidupkan lentera dalam batin setiap orang.
Itu sekarang acuan kita.
Bagaimana menjadi guru yang sejati?
Saya ingat ya, guru itu kan berasal dari dua akar kata.
Gu artinya kegelapan.
Ru artinya obor.
Jadi guru yang sejati.
Ialah seperti obor yang menerangi kegelapan.
Semua orang bisa berpotensi jadi guru.
Kita sebagai orang tua sekaligus guru terhadap anak anak kita.
Sang pencerah gitu kan.
Iya, terima kasih Pak Kiai.
Sangat mencerahkan ya topik kita kali ini.
Dan kita harapkan juga kita bisa mengatasi ya krisis ini.
Dan lahir lagi sebagai bangsa yang jauh lebih kuat.
Lebih rasa solidaritasnya juga semakin terasa, semakin kuat ya.
Rasa kepedulian, empati juga semakin kita pupuk.
Ya, tidak hilang nanti ketika COVID-nya juga hilang.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan di YouTube CNN Indonesia, Insight with Desi Anwar.